Memiliki keterbatasan diri bukanlah sebuah hambatan untuk terus bekerja dan juga berkarya.
Seorang penyandang disabilitas telah membuktikan bahwa keuletan akan menghasilkan karya yang indah.
Seperti yang satu ini.
Saya terus berlatih dan berlatih karena prinsip saya.
Saya ingin memberikan satu contoh kepada teman-teman yang disabilitas yang lebih dari melebihi saya.
Bahwa mereka bisa loh bekerja.
Mereka bisa apa semangat.
Walaupun beban yang mereka rasakan sangat berat.
Keinginan yang kuat untuk belajar membatik membuat Andika rela merantau jauh ke Yogyakarta.
3 bulan ia jalani untuk belajar membatik.
Meski terkadang gangguan faktor motorik menghambatnya, penyandang cerebral palsy asal Cirebon ini tak surut semangatnya.
Saat ini Andika telah menjadi pembuat batik di bawah naungan workshop batik khusus penyandang disabilitas Zola Permata Indonesia.
Batik kembang-kembang yang saya buat kemarin.
Saya membuat ini sekitar ya 2 mingguan lebih lah.
Karena mohon maaf tangan saya agak tremor, jadi beda dengan teman-teman lain.
Andika tidak sendirian.
Saat ini ada 15 penyandang disabilitas yang aktif membatik di workshop Zola Permata Indonesia.
Zola adalah usaha lokal asal Bantul.

Karena kita pengen memfasilitasi sebagai wadah untuk anak difabel ini menghasilkan karya.
Jadi kita pengennya memang Zola sendiri kan zona difabel anak Indonesia sebenarnya dari itu ya.
Jadi pengennya kita ke depan memang banyak anak-anak yang dapat kita tampung dan karya-karya mereka banyak diapresiasi oleh masyarakat luas gitu.
Hasil karya pembatik disabilitas ini dijual secara komersial di showroom milik.
Zola Indonesia di Yogyakarta.
Bahkan beberapa karya mereka telah dijual di tiga negara.
Yakni Kanada, Australia, dan Jerman.
Semangat yang tinggi dari penyandang disabilitas ini membuktikan bahwa keterbatasan diri bukanlah sebuah alasan untuk tidak dapat berkarya.
Rizky Renardi, Jakarta.